Mudah mudahan bisa lebih cepat.
Aku harus siap tanggung jawab.
Udah semua, Mir?
Oma gak ikut ya.
Oma di rumah aja.
Kita piknik bareng yuk.
Gak usah, it's okay.
Pak Nikolas itu udah respect banget sama kamu.
Tapi kenyataannya semua ini bohong.
Mama ini udah tua.
Mama pengen sekali ngeliat kamu tuh nikah.
Tapi kenyataannya kayak gini.
Apa sebenarnya kamu itu nggak mau?
Ya ada mama di samping kamu.
Kok ngomongnya gitu sih?
Dengerin aku, Ma.
Akan cari pasangan hidup yang serius, Ma.
Bukan dengan cara.
Kayak aku sama Jennifer kemarin, Ma.
Mama gak mau kan?
Aku maksain nikah sama Jennifer.
Rumah tangga aku gak mulus sama Jennifer.
Mau.
Aku nikah dan bahagia.
Mama udah kasih kamu waktu banyak, Ren.
Mau sampai kapan?
Malah kamu sendiri yang main-main terus.
Mama tuh pengennya kamu serius.
Kamu jangan terlalu sibuk kerja terus.
Pasti ada perempuan di dalam hidup kamu.
Dan satu lagi Mama minta sama kamu, Ren.
Kamu harus selesaikan.
Urusan kamu sama Mbak Jen dan Pak Nikolas.
Jangan sampai kamu itu nanti dianggap.
Kamu itu main-main.
Mempermainkan Pak Nikolas.
Pak Nikolas itu udah siapkan semuanya, Ren.
Bahkan itu dia.
mbak jen dan pak nikolas
Siap semuanya.
Bakal selesain semuanya.
Betul ya, Ren?
Kamu pasti kecapean sekali ya.
Sampai ketiduran di sini.
Aku juga sangat terpukul dengan semua ini.
Tapi aku tahu.
Kamu pasti lebih terpukul.
Kuatkan istri hamba menghadapi semua ini ya Allah.

Shopee Merdeka Sale semangat.

Nikmati gratis ongkir se-Indonesia.
Ekstra cashback 76% untuk produk lokal.

Produk lokal hanya di Shopee Merdeka Sale.
Saya butuh Anda untuk mencari orang yang bisa melakukan tes DNA tanpa melalui prosedur resmi.
Kalau ada, tolong hubungin ke saya.
Bisa, Pak, saya akan carikan.
Tapi saya ingin informasinya saya dapat besok. Apa bisa?
Bisa, Pak. Kalau gitu saya permisi dulu.
Pak Nino, untuk tes DNA, saya akan berusaha mencari celah yang legal.
Supaya Pak Nino dapat izin melakukan tes DNA.
Nampaknya Pak Nino harus bersabar.
Kalau nunggu pengacara pasti lama.
Dan aku gak bisa nunggu selama itu.
Dengan cara ilegal seperti ini, mudah-mudahan bisa lebih cepat.
Walaupun beresiko, aku harus siap tanggung jawab.
Udah semua, Mir?
Sore kita piknik.
Oma gak ikut ya, Oma di rumah aja.
Kenapa, Oma? Kita piknik bareng yuk.
Gak usah, it's okay. You guys go ahead ya. Oma tunggu di rumah.
Gak usah, gak apa-apa, kalian aja.
Mama beneran gak ikut?
Udah. Kita berangkat ya. Ya.
Reina kelihatan banget bahagia ya, Bu.
Saya tuh bahagia banget ngeliat mereka.
Lihat mereka bersama.
Kiki juga bahagia ngeliatnya.
Keluarga kecil bahagia.
Keluarga kecil bahagia selama-lamanya.
Doain terus ya, Ki, ya.
Yuk kita ke dalam.
Kalau gue gini terus, kapan gue bisa ketemu Elsa?
Gue cemas banget sama keadaan Elsa.
Dia pasti sedih dan kesepian banget di penjara.
Selamat pagi, Pak Riki.
Gimana keadaan hari ini, Pak?
Apa lukanya masih terasa sakit?
Oke, baik kalau begitu saya periksa dulu ya, Pak.
Coba saya cek lukanya, Pak.
Gimana keadaan Pak Riki, dok?
Lukanya Pak Riki sudah mulai mengering.
Dan kondisinya juga sudah mulai stabil.
Dan Pak Riki sudah bisa menjalani pemeriksaan.
Baik kalau seperti itu.
Karena kondisinya Pak Riki sudah membaik.
Hari ini kami akan bawa Pak Riki ke Praja 5.
Kita akan lanjutkan penyelidikan di kantor polisi.
saya akhirnya dibawa ke praja lima
Gue bisa lihat Elsa dan tahu kondisi Elsa seperti apa.